Gusti Mangku, begitu biasa beliau dipanggil, wafat di Jakarta saat menjalani perawatan karena sakit.
Kabar wafatnya penguasa Pura Mangkunegaran dibenarkan oleh pejabat humas Pura Mangkunegaran.
Joko Pramudia. Saat dihubungi oleh CNN Indonesia TV, Joko menyampaikan bahwa Gusti Mangkunegara IX
Wafat pada Jumat sekitar pukul 2 lebih 50 menit waktu Indonesia Barat.
Jumat pagi sejumlah persiapan telah dilakukan di rumah duka almarhum di Jakarta.
Di antaranya mobil jenazah dan juga iring-iringan untuk mengantar jenazah.
Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara IX ke Solo, Jawa Tengah.
Ya, selama hidupnya Gusti Mangku pernah atau jenazah Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya.
Mangkunegara 9 ini akan disemayamkan satu hari di Pura Mangkunegaran Solo. Rencananya
Minggu pagi jenazah dimakamkan di makam keluarga di Astana Girilayu, Karanganyar. Selama disemayamkan,
Hanya keluarga dan juga kerabat terdekatlah yang boleh datang ke Pura Mangkunegaran. Sementara
Masyarakat umum dipersilakan berdoa dari rumah.
Hal ini untuk menghindari adanya kerumunan, terutama di masa pandemi COVID-19.
Rencananya prosesi pemakaman akan dilakukan dengan protokol kesehatan COVID-19.